Terima kasih juga, Mila. Silakan duduk. Fadil.
Apa kabar kalian? Alhamdulillah baik-baik aja, Pak. Pak Haris sendiri apa kabar? Alhamdulillah, Bapak sehat, Kamila. Nah, tadi habis cuci darah.
Kamila, Bapak dengar dari Dokter Effendi, kemarin kalian periksa di lab ya?
Kalian tidak usah bersusah payah untuk mendonorkan ginjal kalian.
Kesehatan saya masih bisa bertahan hidup dengan cuci darah.
Pak, Bapak cuci darah 3 hari sekali.
Bapak nggak bisa terus-terusan mengandalkan cuci darah itu, Pak.
Kalau dengan cangkok ginjal, insya Allah masalah Bapak bisa teratasi.
Bapak bisa lebih tenang menjalani hidup.
Kamila, mau tidak mau, saya harus menjalani ini semua.
Mungkin ini sudah jalan hidup saya.
Saya harus tabah, harus ikhlas.
Saya tidak boleh mengandalkan orang lain.
Dan saya juga tidak bisa mengharapkan ginjal orang lain.
Karena saya tidak mau berbahagia di atas penderitaan orang lain.
Dan kalaupun saya harus terus-menerus cuci darah,
Dan saya akan menjalaninya.
Saya hanya berharap.
Saya bisa menjalani kehidupan seperti sekarang ini.
Tapi mau sampai kapan, Pak?
Saya hanya berharap sampai saya bisa menemukan anak kandung saya.
Walaupun saya hanya ingin tahu keberadaannya.
Hanya ingin tahu apakah dia sehat.
Tapi saya tidak akan menemuinya.
Apakah Bapak tidak berpikir?
Kalau anak Bapak juga ingin sekali bertemu dengan Bapak.
Itu tidak mungkin, Kamila.
Dia sudah mempunyai kebahagiaannya sendiri.
Dia akan lebih bahagia.
Kalau tidak bertemu dengan saya.
Seseorang yang telah melantarkan dia selama ini.
Yang sekarang ini jadi seorang penyakitan.
Dan Bapak juga tidak akan menerima ginjal dia.
Sama sekali tidak.
Bapak akan terus-terusan menyiksa diri Bapak sendiri.
Ini hukuman yang setimpal buat saya, Kamila.
Haris, kamu gak boleh ngomong begitu.
Kamu itu orang baik.
Kamu seorang ayah yang baik.
Kamu seorang ayah yang bertanggung jawab.
Selama ini juga kamu selalu mencari anak kamu.
Kamu gak menyia-nyiakan dia, Haris.
Benar kata Bu Laras, Pak.
Kalau seandainya saya adalah anak Bapak.
Saya pasti akan mendonorkan ginjal saya untuk Bapak.
Tidak ada artinya dibandingkan dengan kebahagiaan Bapak dan saya.
Dan sebuah ginjal.
Tidak ada artinya dibandingkan perjuangan Bapak selama ini.
Untuk mencari anak Bapak.
Hatinya, Pak. Hari ini aku benar-benar kasihan sama Pak.
Larutkan karena masa lalunya. Dia sangat menyesal udah menyia-nyiakan kamu, Mila. Dan setiap kali kalian bertemu, aku merasakan adanya ikatan batin antara
Dan walaupun Pak Haris belum tahu kalau kamu anaknya.
Tapi dari cara Pak Haris memandang kamu.
Sepertinya dia udah merasakan, Mila.
Kalau kamu anaknya.
Dan melihat Pak Haris seperti itu.
Mau tidak mau aku jadi teringat sama Edo.
Aku nggak tahu.
Kesalahan apa yang dibuat papa kamu di masa lalu.
Tapi itu sama sekali nggak membuat kamu membenci dia kan, Mila?
Kamu memang sempat kesal sama papa kamu.
Tapi ternyata sekarang.
Kamu sangat menyayangi dia.
Hal itu membuat aku merasa malu, Mila.
Karena aku udah memisahkan Edo dari Kava.
Tapi sikap Pak Haris tadi.
Udah membuka mata aku.
Dan aku sadar.
Walaupun nantinya Kava tidak tahu siapa ayah kandungnya.
Aku nggak boleh mendidik Kava untuk membenci Edo.
Dan kalau suatu saat nanti Edo membutuhkan bantuan Kava.
Aku akan membiarkan Kava untuk menolongnya, Mila.
Karena aku tahu.
Ikatan darah itu sangat kental.
Dan merupakan suatu kejahatan kalau aku memisahkannya, Mila.
Kamila benar-benar bersyukur, Kak.
Karena Allah telah memberikan calon papa untuk Kava.
Sangat baik seperti Kak Fadil.
Kamila yakin Kava pasti akan bangga memiliki papa seperti Kak Fadil.
Kava bangga kan sayang? Makasih Kak Fadil.
Terima kasih juga, Mila.
Berantakan semua rencana gua. Padahal udah gue
makasih kak fadil
Bisa ketemu sama Eka. Malah gue.
Dan ini semua gara-gara Taufan.
Ngapain sih dijagain kayak anjing herder di depan kamarnya Eka?
Anaknya aja juga bukan.
Ngapain sih dijagain kayak gitu?
Pasti ada cara lain.
Pasti ada cara lain.
Kamu tahu nggak? Aku tuh bahagia banget.
Soalnya aku pengennya ngeliatin cincin ini terus.
Kalau kamu juga pasti gitu kan?
Kenapa cincin itu digunakan sebagai lambang cinta?
Nggak berawal dan nggak berujung.
Seperti cinta kita.
Di, mendingan kamu tidur deh.
ini udah berjalan
Kamu tau nggak?
Iya Do ya, sebentar ya.
Mama ke mana sih, Pa?
Udah jam segini belum pulang juga.
Katanya tadi cuma keluar sebentar.
Tapi kan tadi udah beberapa jam yang lalu.
udah kamu coba telepon mama
udah kamu coba telepon mama
Udah kamu coba telepon mama.
Lagi.
Nggak diangkat, Pak. Ana udah coba.
Ana.
Kamu kan kenal sama Mama.
Mama itu orangnya keras kepala.
Kalau ada sesuatu yang dia tidak suka.
Dia akan mengambil tindakannya sendiri.
Tanggal berapa ya kira-kira yang bagus untuk kita menikah nanti?

Di saat Mama belum pulang dan pergi gara-gara kamu.
Jangan asal ambil HP orang dong.
Orang lagi nelfon juga sama Edo.
Nggak punya tata krama ya? Hah?
Eh, yang gak punya tata krama tuh kamu.
Kamu terlalu egois untuk mikir perasaan orang lain, Di.
Tapi ini kan salahnya Indi, Pa.
Dengan sikapnya yang suka keterlaluan dan sok maksa.
Bikin Mama keluar dari rumah, Pa.
Kamu tuh nyakitin perasaannya mama doang, tau gak?
Keterlaluan kamu, Ndi.
Heh, yang keterlaluan tuh siapa?
Di rumah ini yang nggak setuju tuh siapa?
Cuma Tante Ambar kan?
Ya berarti Tante Ambar aja yang melebih-lebihin sikapnya.
Kalian ini gimana sih?
Kok malah bertengkar terus?
Ana tuh, Om.
Dia yang cari masalah.
Tenang aja, Tante Ambar juga mau ke mana sih?
Sebentar lagi juga pulang.
Tuh, tuh kan, tuh kan.
Kamu yang nyumpahin Tante Ambar nggak pulang kan?
Berarti kamu yang keterlaluan.
Mama biar Papa yang telepon nanti.
Masuk ke kamar.
Mama udah pulang.
Mama belum pulang.
Papa sama Ana sudah berusaha untuk nelpon.
Tapi Mama tidak mau mengangkat.
Mama pasti masih kesel.
Masalah pertunangannya Indi sama Edo.
Jadi Mama mau menyendiri dulu.
Terus gimana, Pak?
terus gimana pak
Kamu kayak nggak kenal mama kamu aja.
Kalau Mama tidak mau mengangkat telepon.
Berarti dia tidak mau dicari.
Dia pasti mau menenangkan diri dulu.
Tapi bener nggak apa-apa, Om.
Selama telepon tante itu masih aktif.
Om tidak khawatir.
Tapi Om akan telepon terus.
Sampai Tante angkat.
Kalau dia mau mendonorkan ginjalnya.
Kalau dia anak kamu.
Kalau Kamila itu benar-benar bukan anak kandung Haris?
Haris juga nggak tahu, Bu.
Tapi akhir-akhir ini.
Haris makin merasa takut.
Haris takut kalau Kamila itu benar-benar anak kandung Haris.
Dulu Haris pernah tanya sama ibu.
Ibu membenci Kamila itu.
Karena ibu tahu kalau ternyata Kamila itu cucu kandung ibu sendiri.
Dan ibu jawab,
Itu beneran kan, Bu?
Kalau Kamila itu ternyata benar-benar bukan anak kandung Haris.

Dan.

bukan kan bu
bukan kan bu
bukan kan bu
bukan kan bu
bukan kan bu
bukan kan bu
bukan kan bu
bukan kan bu
bukan kan bu
bukan kan bu
bukan kan bu
bukan kan bu
bukan kan bu
bukan kan bu
bukan kan bu
bukan kan bu
bukan kan bu
bukan kan bu
bukan kan bu
bukan kan bu
bukan kan bu
Bu.
bukan kan bu
bukan kan bu
bukan kan bu
bukan kan bu
bukan kan bu
bukan kan bu